Lampu LED hemat energi yang diciptakan pelajar SMK Negeri 1 Sumedang ini diberi nama Nesas.
Sejak awal tahun 2020, dalam program wirausaha yang dicetak oleh sekolah,
Mereka berhasil memproduksi lampu LED dalam 5 varian, dari lampu 5 watt hingga 15 watt.
Dalam proses pengerjaannya, setiap lampu memerlukan waktu 7 menit dan dikerjakan oleh 5 orang siswa.
Dalam satu hari, mereka dapat memproduksi hingga 100 lampu LED.
Bahan baku lampu sendiri telah disiapkan oleh pihak sekolah.
Dalam perakitan yang dilakukan, mereka dapat mengatur daya yang dibutuhkan untuk setiap lampu dari bahan yang telah disiapkan.
Para siswa juga memasarkan produk LED mereka secara mandiri dan dijual di online shop hingga telah menembus pasar Kalimantan sejak awal dipasarkan.
Yang menjadi kendala dari proses pembuatan produk ini adalah waktu dan tempat.
Karena saat masa pandemi saat ini ke sekolah pun agak sulit.
Dan karena kami masih anak sekolah, jadi produksi masih di sekolah dan nggak bisa di tempat lain.
Pihak Dinas Pendidikan Jawa Barat mengatakan pihaknya akan mendorong produk para siswa ini untuk semakin berkembang.
Terutama ke depannya bagaimana lampu-lampu LED ini atau siswa-siswa SMK bisa berkolaborasi dengan 5.312 desa.
Dalam rangka menyelesaikan kampung-kampung di desa-desa yang masih redup.
Lampu LED Nesas dibanderol dengan harga mulai dari Rp12.000 hingga Rp20.000.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.